Ke informasi selanjutnya, Operasi Patuh Semeru 2018 digelar serempak di beberapa daerah.
Seorang pelanggar lalu lintas yang terjaring razia Satlantas Polres Blitar Kota.
Kamis siang menangis karena takut kena tilang.
Yang selanjutnya sama-sama di Blitar, polisi sengaja menyiapkan ustadz yang siap memberikan tausiah kepada pengendara yang melanggar lalu lintas.
Seorang pengemudi wanita menangis ketakutan karena tidak mempunyai surat izin mengemudi ketika terjaring dalam operasi Patuh Semeru.
Yang digelar Satlantas Polres Blitar Kota Kamis siang.
Dalam razia Operasi Putih Semeru ini sebanyak 230 pengemudi roda 2 maupun roda 4 terjaring.
Selain melakukan razia, petugas juga menggandeng Kejaksaan Negeri Blitar.
Untuk menyediakan sidang di tempat.
Orang lain dan menjadi.
Sementara, ada yang unik dalam operasi lalu lintas Patuh Semeru tahun 2018. Ini kitab ini adalah bekas kitab bersama.
Yang digelar Satlantas Polres Pacitan bersama Kejaksaan Negeri, Pengadilan Negeri, dan Dinas Perhubungan Pacitan, Jawa Timur.
Selain melakukan pemeriksaan terhadap setiap pengendara yang melintas di Jalan Gatot Subroto,
Para pengguna jalan yang kedapatan melanggar lalu lintas akan mendapatkan tausiah dari seorang ustadz yang sengaja diundang polisi.
Bahkan dalam tausiah 3 menit ini, Ustadz memberikan ceramah agar pengguna jalan sadar akan pentingnya keselamatan berkendara. Untuk diingatkan.
Setelah mendapat tausiah, mereka bisa langsung mengikuti sidang di tempat.